Lembaga training ESQ merayakan ulang tahun ke-18 pada Minggu malam.
Bertempat di Menara 165 Bilangan Cilandak, Jakarta Selatan.
ISQ memberikan penghargaan pada tokoh sekaligus alumni yang dianggap berpengaruh di bidangnya.
Delapan penghargaan Lifetime Achievement diberikan kepada penggiat pendidikan dan bisnis di Indonesia.
Salah satu di antaranya ialah Ayahanda Ary Ginanjar.
Yakni almarhum Abdul Rohim Aguscik selaku pendiri lembaga ISQ.
Sementara itu, dua penghargaan bertajuk ESQ Award diberikan kepada musisi Dwiki Dharmawan.
Dan juga pebisnis wanita Nur Hayati Subakat.
Di ulang tahun ke-18 ini kita memilih Pak Dwiki Dharmawan untuk mendapatkan ECO Award.
Jadi dia adalah satu-satunya laki-laki yang mendapatkan KSQ Award karena tiga kecerdasan yang dimiliki.
Cerdas secara intelektual.
Di mana kinerja performance-nya melanglang buana ke seluruh dunia untuk membangun budaya Indonesia dan seni.
Yang kedua adalah moral, di mana ia terbebas dari hal narkotika dan sebagainya.
Yang ketiga, hati nurani spiritualnya juga hidup.
Nah, itu yang membuat Mas Bibiki terpilih.
Yang kedua Ibu Nur Hayati Subakat.
Beliau seorang perempuan yang bukan hanya dia memiliki sifat yang baik, tetapi juga kemampuannya berprestasi.
Keduanya merupakan alumni lembaga ISQ.
Yang dianggap berprestasi di bidang musik dan juga bisnis.
Nur Hayati merupakan pemilik brand Wardah, sementara Dwiki Dharmawan adalah seorang komposer.
Ini memang penghargaan yang luar biasa, maksud saya penghargaan yang sangat bergengsi dan bernuansa spiritual ya.
Jadi penghargaan ini juga akan menambah semangat tim untuk bekerja lebih keras lagi.
Akan mengingatkan kami semua dengan value perusahaan.
Jadi kami juga lagi mensosialisasikan ke semua karyawan value perusahaan.
Di mana value perusahaan kami ini juga selaras dengan budi utamanya ASQ.
Ya, syukur alhamdulillah, saya bersyukur sekaligus juga.
Saya merasa cukup berat karena dengan award ini tentunya saya mempunyai amanah.
Dan tanggung jawab yang besar sekali karena ini menyebarkan nilai-nilai 165 dan 7 budi utama.
Untuk seterusnya melalui bidang apa pun yang kita geluti dan kita kerjakan untuk memenuhi perjuangan bangsa Indonesia menuju Indonesia emas.
Khususnya bidang saya musik, saya sangat terharu dan bahkan saya tidak menyangka dan kaget sekali.
Karena kehadiran saya di sini saya pikir seperti biasa.
Saya biasa berkontribusi di dalam.
Menghibur dan dalam musiknya, tapi ternyata diteliti oleh dewan atau panel yang menilai saya layak untuk itu.
Dan sesungguhnya itu adalah buat saya maknanya adalah sebuah ujian yang lebih berat lagi untuk ke depan.
Dan bagaimana saya bisa menjadi panutan juga buat generasi berikutnya.
Tak hanya itu, pada perayaan ini Ary Ginanjar turut memberikan motivasi kepada seluruh tamu yang hadir.
Dalam pidato motivasinya,
Ary Ginanjar mengajak untuk selalu menjaga nilai-nilai akhlak dan moral yang positif.
Nadia Laras, Jakarta.